Sejak dimulainya invasi Rusia 24 Februari lalu, sosok Vladimir Putin dan Volodymyr Zelensky jadi perhatian dunia.
Keduanya menjadi pemimpin negara yang saat ini paling banyak disorot dan tidak sedikit juga yang membandingkan sosok keduanya bagaikan langit dan bumi.
Putin digambarkan memiliki karakter yang keras dan otoriter, sedangkan Zelensky ini digambarkan sebagai sosok yang lebih sederhana dan dekat dengan rakyatnya.
Namun sebenarnya seperti apa kemudian sosok dua tokoh pemimpin ini sebelum terjun di dunia politik hingga saat ini menjadi presiden?
Kita coba lihat bagaimana kemudian kita mengenal Presiden Ukraina dan Presiden Rusia ini.
Yang pertama kita tahu, Putin ini lahir di Saint Petersburg, Rusia pada 7 Oktober 1952 sehingga kemudian saat ini umurnya sudah 70 tahun ya.
Dan Putin ini bergabung dengan Komitet Gosudarstvennoy.
Bezopasnosti atau KGB.
Nah, ini adalah Badan Intelijen Uni Soviet yang sangat dikenal di seluruh dunia dan di usia yang masih sangat muda.
Kita tahu bahwa kemudian Putin umur 23 tahun ya, kalau saya tidak salah, ini dia menjabat sebagai perwira intelijen KGB pada tahun 1975 hingga tahun
Lalu kemudian di 1991 Putin menyatakan mundur dari KGB dan menyatakan juga di umur 31 tahun Putin ini masuk ke dunia politik.
Nah, bagaimana kemudian dengan Volodymyr Zelensky, lahir di perbatasan Ukraina dan saat ini umur dari Presiden Ukraina ini 44 tahun.
Dan memang kita tahu Zelensky ini aktif di dunia teater sejak masa kuliah pada tahun 1997 ya.
Di usia tepatnya di 19 tahun.
Memang semua orang tahu bahwa Zelensky ini merupakan aktor komedian dan juga pernah menjabat sebagai produser umum Inter TV.
Dan kemudian juga pernah bermain sejumlah film.
Dan selanjutnya kita coba lihat bagaimana kita mengenal lebih dalam siapa Putin dan juga Zelensky.
Ini kita tahu bahwa kemudian sepak terjang dari Putin di dunia politik dimulai dari asisten wali kota Saint Petersburg pada tahun 19.
Dan juga menjabat administrasi kepresidenan.
Terus juga pernah menjabat sebagai Kepala Federal Security Bureau atau SFSB.
Dan menjadi Perdana Menteri Rusia pada seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Dan kemudian saat ini masih sebagai presiden Rusia sejak tahun 2000 ya.
Kalau kita tidak salah.
Nah, kalau kita lihat.
Bagaimana kemudian Zelensky, seperti di slide pertama tadi kita juga sudah mendengarkan bahwa karir dari Zelensky ini juga dimulai dari aktor film.
Yang kemudian ini menjadi daya tarik dari Zelensky ini dan membuat rakyat simpati kepadanya.
Lalu kemudian membentuk partai politik atau pelayan rakyat pada 2012.
Dan setelah itu karir politiknya saat ini adalah menjabat sebagai Presiden Ukraina sejak tahun 2000.
Dan yang terakhir kita juga melihat bagaimana prestasi-prestasi dari kedua presiden ini.
Kalau kita lihat Putin, ini kemampuan belanja Rusia ini meningkat 72%.
Dan dia juga dinobatkan sebagai tokoh tahun ini oleh majalah Time.
Dan juga pernah masuk ke dalam daftar tokoh politik paling berpengaruh.
Ya, di dunia. Tiga kali menjabat dan masuk ke dalam tokoh tersebut 2013, 2014, dan 2000.
Sementara prestasi Zelensky yang kita ketahui di dunia politik, selain dunia film dan dunia aktor ya.
Zelensky ini adalah merupakan presiden Ukraina.
Termuda di usia ke-41 tahun.
Dan dalam masa jabatan Putin, ekonomi Rusia ini tumbuh dengan pesat dengan GDP yang diukur dalam kemampuan belanja meningkat.
Tadi yang kita sampaikan 72%.
Dan inilah yang kemudian membuat prestasi Putin ini menjadi orang yang cukup berpengaruh di dunia politik.
Dan kesepakatan gencatan senjata masih belum menemui titik temu.
Saat ini invasi masih terus berlangsung dan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky sempat mengutarakan keinginannya untuk bertemu langsung dengan Presiden Rusia Vladimir Putin untuk menghentikan konflik yang saat ini masih terjadi.